Jadi Juliet. Najis lu, kira gue mau sama lo. Gue gak mau sama lo. Jangan salah, darling. Ibarat kata nih ya, nggak ada rotan, akar pun jadi.
Aku kasihan aja ngeliat kamu cembetut aja dari tadi. Aku nggak ada maksud lain loh.
Eh, mungkin siapa aja yang cembetut, siapa yang sedih? Gua nggak sedih.
Balik sana. Sana, sana, jangan ganggu gue deh. Ah.
Eh, keren, my babe Lucky. Dengar-dengar kamu lagi cari partner buat teater Romeo dan Juliet ya?
Aku aja deh, aku siap sedia kok 36 jam. Lagian kita kan serasi.
Jangan bilang-bilang ya, kamu ganteng, akunya cantik.
Gue partner sama lo. Bisa gepeng gue ketiba.
Eh, udah, lu cari yang lain aja deh. Bisa-bisa gue nggak konsen lagi kalau lu yang jadi Juliet.
Ih, jangan gitu dong. Biarpun aku gede dan sedikit endut,
Tapi kata mama dan bocah-bocah sekeliling rumahku, aku seksi. Mulan Jameela aja lewat.
Seksi konsumsi maksud lo? Tukang ngabisin makanan maksud lo?
Udahlah, lu mendingan, oh tuh si Glenn lagi nyari. Gue sudah ada.
Kalau ntar lu butuh apa-apa dari gua, nggak usah lah ya.
Ya gue lah yang kagak.
Lucky, apa kabar? Ya ampun, makin ganteng aja.
Bener-bener untuk kali ini Mbak Dina nggak akan pernah minta iuran lagi.
Ya udah, lu tuh nggak usah sok baik deh sama gue.
Eh, sumpah kali ini enggak kok, ya, ya.
Bagus deh. Sekarang gue bisa manfaatin ketakutannya si Dina ini.
Yang ditepung nggak kan ya?
Gue udah maafin lo kok. Lagian zaman sekarang banyak orang susah yang hobinya meres orang mulu.
Pusing deh gue. Tapi Babe udah maafin kok.
Tapi lo jangan seneng dulu.
Aduh, Ki, kenapa sih pakai sehat-sehat segala?
Ya udah nggak apa-apa. Tapi awas ya, berat-berat.
Lu pakai protes lagi. Syaratnya gampang syaratnya.
Gue cuman minta lo jadi partner gue untuk latihan pementasan drama.
Gimana? Setuju nggak?
Lu setuju kagak setuju harus tetap setuju, ngerti?
Gitu dong, bagus.
Urusannya udah sama polisi.
Gua nggak mau tahu, gua mau telepon polisi.
Apa? Ini urusannya sama polisi.
Kita tinggalkan masalah iuran. Mbak nggak akan minta iuran lagi. Forever.
Tapi itu dia, Ki, segala sesuatunya tuh ada biaya operasional.
Nih, operasional buat AC, minum.
Untuk biaya operasional. Ujung-ujungnya tetap duit, ujung-ujungnya tetap duit. Gua ngerti.
Kayak kagak pernah kenal sama lo aja.
Udah gawat deh, ntar gue cariin duit.
Makanya jadi anak jangan bego.
Punya anak atau susah benar ngurusnya.
Ini udah jam berapa belum pulang juga?
Mau jadi apa sih tuh anak?
Ntar pulang gua bejek biarin.
ya allah ya allah
Yang mau dicukur jenggot apa rambut, Bah?
Rambut sama kumis lo yang gua cukur.
Ya, emang kenapa, Mbah?
Gue ke sini cuman mau bilang aja lo semakin dekat.
Mak! Hah? Masa bisa begitu sih, Mbah?
Saya kan orang baik-baik, Mbah.
Ini bukan masalah baik-baik.
Dengerin nih, karena lo kagak pernah beramal, ajal semakin dekat sama tubuh lo.
Iya, saya beramal, Mbah.
Dompet belum.
Ya, Mbak, ya. Kok Mbak tahu sih di dompet ada duit saya?
Cepat sini, sini.
Terima kasih, terima kasih.
Ingat, mulai sekarang.
Lo harus banyak beramal.
Waalaikumsalam, Pak. Waalaikumsalam, Pak.
Ya Allah, ajal gue udah deket.
Maknya udah nggak ada.
Masa gue mesti ninggalin dia?